Murah-murah. Mau pesen berapa? Pokoknya beli beli beli yang tetep.
Antri, antri, antri. Antri semuanya. Ayo.
Dengerin, pas gue bunyiin sirene ini, kalian langsung lari. Oke.
Tiga. Pasti murah emang.
Hasidin idza hasad.
Allahu.
Akbar.
Azim. Alhamdulillah. Saya Ismail sama Asun izin ke belakang ya, Pak Ustadz.
Iya boleh, tapi jangan lama-lama.
Kita, Pak Ustadz, mau bantuin Pak De bikin es kepal hijau.
Oh iya, bagus kalau begitu.
Tapi ingat, begitu kalian dengar azan isya berkumandang.
Kalian langsung kembali ke masjid.
Karena kita akan melaksanakan sholat isya berjamaah.
Dan juga sholat terawih berjamaah.
Aduh, apalagi Pak Ustadz?
Buru-buru banget sih, kayak mau ke toilet aja.
Haikal, besok pesantren kilat.
Kamu, Sobri sama Butet jadi mentornya ya.
Loh, kok saya, Pak Ustadz?
Mukanya nggak usah stres.
Nggak usah protes.
Nggak usah ngeles.
Ini udah keputusan kami para pengajar.
Aku gak tahu.
Lupa aku gak ero.
Mumet sih aku mikir iku.
Sirah opo kok diputer ta?
Di sana tuh ada jualan es kepal hijau, Ustadz.
Ada perputaran uang.
Berarti Oi bisa dapat angpau yang banyak, Ustaz.
Pak Ustadz.
Ya udah, sekarang kamu berangkat.
Cepetan ya, langsung balik lagi. Sebentar, sebentar, sebentar.
Sebentar, sebentar, sebentar.
Ini kamu tuh ngakunya santriwan kunanta.
Tapi mau keluar dari masjid lupa sesuatu nih pasti nih.
Ngomong Ustadz Musa yang mulia dan santun.
Bukan, kalau itu udah pasti nggak usah diomongin.

Yang lupa adalah doa keluar masjid.
Yang artinya, ya Allah, aku memohon keutamaan darimu.
Yaudah, silakan.
Assalamualaikum.
Ya, sebentar, sebentar, sebentar ya.
Saya.
Banget ya, Pak deh. Ngelayanin banyak pembeli.
Kita bantuin yuk. Ayo, aja.
Udah tua cepet-cepet cari pasangan.
Ibu udah menggoda aja.
Iya, makasih.
Ngapain sih lari-lari?
Maafin Haikal, Pakde.
Haikal kan gak sengaja.
Udah, bantuin Pakde ya.
Siap laporan Pak De.
Aku juga mau bantuin boleh Pak De?
Iki lho, murah-murah.
Mau pesen biru.
Beli beli beli.
Pas gue bunyiin sirene ini, kalian langsung lari.
Satu, dua, tiga.
Awas.
Kabur, kabur, kabur.
Kabur sih gak bantu Pak Ade nih.
Aduh.
Padahal ketangkep lagi.
Waduh, jangan, aku gak mau balik.
Kayaknya ini tuh bohong.
Maksudnya ada yang ngejain kita orang gitu?
Iya ah, gitu ta.
Mungkin kita lihat aja.
Eh, Sun, Ismail.
Hah? Lihat tuh.
Kayaknya sih Oe pernah ngeliat itu orang.
Yang didaftarin buat pesantren kilat besok.
Kita harus kerjain mereka.
Emang mereka doang yang bisa ngerjain kita?
Itu juga bisa ngerjain mereka.
Tapi aku lagi mikir-mikir dulu nih caranya gimana.
Daun sama ulet bulu.
Ngerti kan?
Kangen.
ini tuh mulut
Iya.
Kayaknya nih. Aduh. Aduh.
Hahaha.
Aduh.
Syukurin. Emang enak lagi sih ngerjain orang mulu. Kerjaannya. Yaudah, ayo ke sana. Ayo, ayo, ayo.
Aduh. Aduh, gatel banget. Ah. Aduh. Lu ngapa, Yong? Nggak tahu nih, gatel banget.
Aduh. Udah yuk, cabut aja, cabut. Udah yuk. Yuk, yuk, yuk. Ibu-ibu, bapak-bapak, bapak-bapak semuanya. Ini itu sebenarnya bukan.
Satpol PP. Tapi ini nih.
Dimatiin dulu, Kal. Soalnya kamu nggak kedengeran tahu. Jangan dimatiin. Gimana matiinnya?
Matiin tuh, berisik tahu. Ya kalau mainan jangan di sini dong.
Matiin aja kal. Iku lho warga-warga wis nesu iku lho pedagang waduh.
Ini suara apaan ya? Astagfirullahaladzim.
Haikal. Ya Allah, kamu tuh kalau mau main jangan di sini, di tempat lain. Ini banyak.
Ini ada tombolnya di belakang. Tuh. Kok mana bisa?
Haikal, ya Allah, kamu itu nggak di dalam pesantren, nggak di luar pesantren, kerjaannya tuh bikin onar.
Mulu. Ya Allah, itu ngapain pakai bawa sirine segala? Buat apaan coba?
Sirinenya bukan punya Haikal, tapi punya anak kampung itu.
Loh, mana? Mana anak kampung? Ayo, mana anak kampungnya? Mana? Mana? Tadi.
Tadi itu loh, Pak Ustadz, dari situ.
Udah deh, kalian tuh gak usah bohong ya.
Kalau mau jelasin nanti aja di ruangan guru ya. Pokoknya kamu, Asun, sama Ismail ke ruangan guru sekarang.
Ustaz tunggu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Cepat itu.
Mereka pas besok mereka pesantren kilat, aku akan kerja.
Haikal, kamu tahu apa yang sudah kamu lakukan?
Kamu itu sudah membuat semua pedagang itu menjadi panik.
Tapi Pak Ustadz, sirine ini bukan punya Haikal.
Tapi sirene itu ada di tangan kamu, Haikal.
Berarti itu tandanya Srini itu punya kamu.
Kamu tuh nggak perlu ngeles.
Gak perlu melakukan pembelaan diri.
Di pondok pesantren Kunanta ini yang jahil, yang iseng tuh cuma kamu.
Eh, enggak deh.
Ada trio bemo juga deh.
Tapi bel sirine itu bukan punya Haikal.
Tapi punyanya Oyong sama teman-temannya.
Iya, betul banget, Ustaz.
Iya, Pak Ustadz.
Tadi kita lihat sendiri ya.
Kalau sirine itu memang punya Oyen dan teman-temannya, Pak Ustadz.
Ada saksinya loh, Pak Ustadz.
Dua orang loh, Pak Ustadz.
Ya udah, Ustadz percaya sama kalian bertiga ya.
sebentar sebentar sebentar

Ustadz Musa yang mulia dasantun baru percaya sama kamu.
Kalau sudah terbukti bahwa sirine ini bukan milik kamu.
Tapi kalau memang terbukti Selina ini milik kamu.
Nah, itu gimana tuh?
Haikal, Asun, Ismail, apakah kalian bertiga bisa membuktikannya?
Saya buktiin kalau sirine itu bukan punya Haikal.
Kalau misalkan memang kalian bisa membuktikan.
Bahwa sirine ini bukan milik kalian.
Maka kalian tidak jadi dihukum.
Siap, siap, gerak.
Ustadz gak ada bedanya dong dipegang sama Ustadz.
Kan jempolnya bandel juga kan?